Papa. Jody itu akan keluar besok. Papa tidak tahu lagi apa yang harus Papa lakukan terhadap dia.
Tidak tahu lagi.
Dia itu punya ide gila mau mencelakakan Nara.
Tapi Kak, harus sekeras ini, Kak.
Pak? Masa nggak ada jalan lain, Pak? Kan banyak.
Nanti pada saatnya dia akan terima kasih.
Saya numpang tidur di sini ya, Pak Haji ya.
Saya habis kabur dari rumah, Pak Haji.
Enak aja. Saya duluan kan yang mau nginep sini.
Heh, ini tuh rumah sahabat mertua saya.
Kamu dong mestinya tidur di mana?
Jangan, jangan, jangan.
Maksud Pak Haji, kita di sini harus rukun.
Jadi jangan sampai ada yang salah masuk kamar.
Iya kan, Pak Haji?
bang itu dia

Pak Irwin?

Pak Irwin mau ambil ini.
Ikut saya sekarang.
Mau ke mana nih, Pak?
Ngapain bawa saya kemari?
Pak, saya mau melaporkan pencurian, Pak.
Orang ini sudah mencuri sertifikat rumah saya untuk digadaikan, Pak.
Tuh, masih ada di tangannya sertifikat itu.
Tega-teganya dia menipu orang tua seperti saya, Pak.
Pak Maman kok berani-berani Pak Maman begini sama saya?
Pak, kita cuma bercanda, Pak.
Ini orang tua biasa lah, Pak.
Udah nggak waras.
Saya masih waras, Pak.
Dan saya mau menuntut orang ini untuk pencurian dan pencemaran nama baik.
Tolong penjarakan dia.
Apaan sih Pak Maman?
Pak, kalau bapak saya tahu, dia akan bangun dari liang kubur ya, Pak Maman.
Dia akan ganggu Pak Maman, tau nggak?
Sudah menipu banyak bicara lagi.
Pak, ini cuma bercanda, Pak.
Nggak benar, Pak.
Silakan duduk, Pak.
Kasih, Pak Yono.
Ini sertifikatnya saya kembaliin, Pak.
Sebetulnya ada apa sih, Pak?
Apa benar orang itu tadi yang mau mencuri di rumah Pak Maman?
Tapi tenang aja, Pak.
Nanti akan diproses, biar dia kapok.
Bukan begitu juga, Pak Yono.
Saya cuma mau kasih sedikit pelajaran pada mantan majikan saya.
Tapi boleh kan pinjam ruang selnya semalam?
Supaya dia kapok, Pak.
Kalau Bapak mau ngasih pelajaran pada orang itu, berarti orang itu sudah keterlaluan.
Pak Yono memang benar. Dia memang sudah sangat keterlaluan, Pak.
Jadi tolong Pak ya, saya titip dia semalam.
Kamu benar-benar sudah nggak bisa ditolong.
Terpaksa aku akan keras mulai dari sekarang. Sebelum kamu semakin

Ke mana nih semua orang?
Ke mana Pak Maman dan Erwin Syah pergi?
Mana aku tahu.
Belum juga pulang?
Jadi sekarang ini.
Semua orang di rumah ini pergi.
kalau sampai mana
Biar aku coba cari mereka.
Di sini aja, siapa tahu mereka tiba-tiba bisa pulang kan?
Sih.
Dari tadi teleponnya nggak diangkat.
Udah, kita pulang aja deh ya.
Mungkin udah pada sampai rumah kali.
Kamu masih sering diganggu Jody nggak di kantor?
Kenapa kamu marah sama Jody lagi tadi?
Kamu tuh kenapa nggak bilang iya aja?
Minta kamu keluar dari rumah.
Bukan gitu, Nara.
Ibu kamu tuh benar.
Dia nggak salah.
Yang ada ntar lama-lama keluarga aku tuh gak akan pernah mau keluar dari rumah kamu.
Belum lagi aku yakin ya.
Nanti yang ada aku jadi cucunya Pak Maman.
Mama, papa semuanya jadi anaknya Pak Maman.
Malah ketukar nanti malahan.
Tapi aku bingung sih, kamu tuh mau tinggal di mana?
Untung aja kamu masih punya katanya loh.
Dia masih bisa kerja.
Dia masih bisa.
Punya penghasilan buat biaya hidup sehari-hari, ya kan?
Nara nggak tahu aja.
Oh, iya, benar-benar ada katanya.
Udah deh, nggak usah malu-malu kayak gitu, mau nggak?
Aku tuh mikir kalau kamu sama katanya tuh cocok.
Ya kan kalian berdua tuh sama-sama pintar.
Udah dengerin dulu, jangan kegeeran, terus sama-sama rajin.
Terus apalagi katanya cantik dan kamunya jelek.
Nah, bagus buat kamu untuk memperbaiki keturunan tuh, ya.
Nona tahu nggak ya?
Kalau Tanya deket sama Jody.
Apa Tanya sengaja supaya aku lihat dia dekat sama Jody?
Supaya aku menjauh.
Ah, iya pasti begitu.
Enggak, kamu barusan tuh ngelamun, ntar kesambet setan tau gak sih?
Tapi nggak depan muka begini kali.
Berapa kali kamu begitu, ha?
udah sering kan
Mesti dihukum sekali-sekali kamu sih. Iya.
Kalau aku jantungan gimana?
Aku stroke gimana?
Tadi marah-marah berdua.
Sekarang udah ketawa-ketawa lagi.
Kayak anak kecil emang mereka berdua ini.
Aku mesti pakai strategi lain nih. Nggak mau.
Sakit.
Kamu kenapa bisa di sini?
Mama dan mama kamu, cuman gak ketemu. Jadi.
Kayaknya aku udah capek ya.
Sampai bisa jatuh.
Kamu bantuin katanya.
Aku cari mama ya.
Eh, udah dikit.
Maaf, maaf.
Si Nona tadi ditungguin di sini.
Sekarang dia pergi ya.
Mungkin Papa stres saja mikirin anak kita satu-satunya ini nih.
Oh, kan aku udah bilang.
Daripada mama sama papa stres.
Mendingan aku pergi aja dari rumah ini.
Itu sembarangan aja.
Sekarang mama sama papa ngaku deh mendingan.
Sebenarnya ada apa sih?
Masalah antara mama, papa sama Om Irwin.
Aku tuh capek, lelah dijadikan alat seperti ini nih.
Kamu itu sudah mencemarkan.
Nama baik Mega Teknik.
Ngapain sih Jody dibawa ke kantor polisi? Mau diapain, Pak? Pak, Pak.
Aduh, daripada dia enteng-enteng kayak begini sama polisi.
Mendingan aku pergi sendiri aja deh.
Ah, malu tau gak sih ya?
Semua perbuatan yang melanggar hukum.
Itu pasti ada hukumannya.
Dan kamu telah melakukan.
Pencemaran nama baik Mega Teknik.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.

Bapak, Mama mau ikut juling ke kantor polisi, Bapak.
Akan keluar besok.
papa tidak tau lagi apaan dia
Apa yang harus Papa lakukan terhadap dia?
Tidak tahu lagi.
Dia itu punya ide gila.
Mau mencelakakan Nara.
Harus sekeras ini, Kak?
Masa nggak ada jalan lain?
Nanti pada saatnya dia akan terima kasih sama kita.
Karena kita sudah keras sama dia.